Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Pasca status Gunung Anak Krakatau dinaikkan menjadi level 3 atau siaga pada Minggu sore.
Kondisi gunung api yang berada di perairan Selat Sunda masih terus menampakkan aktivitas.
Aktivitas gunung api tersebut yang terpantau dari pesisir Pasauran, Serang, Banten.
Senin siang, embusan asap putih membumbung tinggi dari gunung tersebut.
Suara gemuruh juga sesekali terdengar dari kawah gunung dalam keterangan resminya pada Minggu sore.
Kepala Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Eko Budi Lelono.
Melarang masyarakat mendekati kawah dengan radius 5 km.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah ada Kepala Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi Kementerian ESDM,
Hendra Gunawan melalui sambungan Zoom. Selamat sore, Pak Hendra.
Mbak Rifana.
Oke, Pak Hendra, bagaimana kondisi hari ini? Apakah kondisi hari ini sudah lebih aman untuk dilalui para pemudik yang menggunakan jalur laut lewat Selat Sunda, Pak Hendra?
Perlu kami sampaikan sebelumnya bahwa dalam status level 3 atau level siaga ini, radius aman adalah di luar radius 5 km.
Nah, untuk masyarakat yang berada di luar radius 5 km, silakan beraktivitas.
Artinya aman ya untuk dilalui oleh transportasi jalur laut begitu ya melewati Selat Sunda, Pak Hendra?
Oke, Pak Hendra, apakah ada potensi peningkatan level dari Gunung Anak Krakatau?
Ya, seperti kita ketahui bahwa belakangan ini terjadi erupsi abu maupun hembusan gas yang kuat.
Bahkan mencapai sampai ketinggian 3 km.
Ini menunjukkan bahwa karakter.
Dari Gunung Anak Krakatau ini aktif dan sampai saat ini masih berfluktuasi kelihatannya.
Dan terus kita pantau.
Oke, jika Gunung Anak Krakatau memuntahkan lava dan mengeluarkan abu vulkanis,
Apakah tidak membahayakan penerbangan dan juga kapal laut yang melintas di Selat Sunda?
Meskipun tadi sudah ada jarak jarak aman di situ.
Tapi kalau kemungkinan terburuk itu terjadi, Pak Hendra?
Ya, untuk keamanan abu kita dengan mengeluarkan.
Ini warning tentang peringatan tinggi abu melalui FONA.
Bisa diakses oleh masyarakat dan stakeholder terkait.
Kemudian dalam hal pemantauan lain.
Ada pos pengamatan Gunung Anak Krakatau di Pasauran.
Carita yang melakukan tugas 24 jam.
Yang dibantu juga oleh tim tanggap darurat yang ada di pos untuk.
oke pak hendra
Analisa aktivitas Gunung Anak Krakatau. Oke, Pak Hendra.
Jika melihat aktivitas Gunung Anak Rakatau, apakah kemudian ada imbauan dari PVMBG kepada pelaku dan penyedia perjalanan?
Ya, masyarakat agar tetap mengikuti informasi atau update informasi dari sumber-sumber resmi.
Ini ada dari portal vulkanologi maupun dari Magma Indonesia.
Kita juga melakukan koordinasi dengan pemerintah daerah maupun BPBD, BNPB, dan BMKG bahkan dalam informasi.
Bahaya-bahaya, bahaya primer maupun bahaya sekunder seperti adanya longsoran dari gunung api bila terjadi.
Oke, tapi himbauannya agar masyarakat tidak panik nih seperti apa, Pak?
Karena kan ini kemudian bisa menimbulkan kepanikan kepada masyarakat sekitar.
Betul. Jadi seperti tadi saya sampaikan bahwa sumber yang harus dijadikan acuan adalah sumber-sumber resmi.
Kadang-kadang kalau kita melihat masyarakat umum melihat.
Fenomena erupsi seperti itu kan tidak paham ya bahayanya apa.
Dan melakukan penyebaran berita yang tidak berdasarkan dari ahlinya.
Itu yang membuat masyarakat khawatir.
Selama ini, selama masyarakat mengikuti update yang ada di sumber resmi, lebih baik tidak membuat kepanikan yang ada di masyarakat.
Baik, baik. Untuk mitigasi apa yang sudah disampaikan mungkin kepada pemerintah daerah setempat?
Kemarin saya dari lokasi ya minggu lalu ada tim tanggap darurat, juga ada BPBD yang datang berkunjung.
Kita lakukan sosialisasi dan koordinasi.
Dalam waktu dekat ini kita akan melakukan juga latihan untuk tanggap darurat bersama BMKG yang sedang kita susun minggu ini.
Ke depan juga kita akan melakukan penguatan sistem monitoring yang ada di Gunung Anak Krakatau.
Oke, baik. Semoga hal-hal yang
Buruk tidak terjadi begitu ya.
Dan masyarakat kemudian tidak panik mengikuti informasi-informasi yang sudah disampaikan oleh pemerintah secara resmi dan tidak termakan oleh berita-berita hoax di luaran.
Terima kasih sekali kepada Kepala Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi Kementerian ESDM, Pak Hendra Gunawan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Hendra.